Nonton bareng atau nobar memang biasanya dilakukan di kafe atau restoran.
Kini di masa pandemi, kita akan diajak untuk flashback kembali ke era 80-an.
Yaitu nobar lewat drive-in atau nonton melalui layar besar dari dalam mobil.
Anda tak perlu khawatir terhadap protokol kesehatan.
Karena pihak penyelenggara pun menerapkannya secara ketat.
Sebelum memasuki area nobar drive-in,
Mobil pengunjung akan disemprot dengan disinfektan.
Kemudian jual beli tiket juga dilakukan secara online.
Jadi Drive-In Nobar sendiri adalah sub eventnya dari Drive-In Senja.
Karena kita tahu harus ngeluarin hal-hal baru terus nih.
Dan kebetulan lagi musim Premier League ya kan, Liga Inggris.
Kita pengen nobar itu adalah hal yang selalu ditunggu-tunggu nih.
Mungkin buat pencinta olahraga gitu kan.
Nah, kita pengen bikin juga.
Nobar, tapi yang tetap aman, nyaman dari dalam mobil.
Para pecinta bola yang datang untuk nobar drive-in Liga Inggris.
Antara Liverpool versus Leicester City mengaku sangat antusias.
Mereka mengaku sudah rindu akan keseruan dan keriuhan nobar.
Seperti yang dirasakan sebelum pandemi COVID-19.
Oh ya, di drive ini nih ya kalau dari pelayanan lumayan ya, dari apa namanya.
Dari pelayannya juga semuanya rapih ya.
Tadi lumayan banyak buffering, jadi ya kalau misalkan sama di nobar-nobar yang saya biasanya lainnya ya masih kurang lah ya.
Saya juga belum pernah ngerasain kan ini kayak katanya pengalaman 80-an kan.
Ya lumayan lah.
Kesannya menyenangkan sekali karena mengobati kerinduan nonton bareng yang udah lama.
Walaupun sebetulnya relatively ya nggak jauh juga dari teman-teman.
Tetapi paling nggak suasananya baru outdoor.
Di luar ruangan.
Untuk memenuhi keinginan para penggemar sepak bola.
Pihak penyelenggara mengaku akan kembali menyelenggarakan event nobar bola secara drive-in.
Adi Dwinanda, Fajar Ahmad, Tangerang, Banten.